Banyak.
Iya, Pak Ustadz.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
Iya, Pak Ustadz. Allahu Akbar, Allah.
Mau apa ke sini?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
Kita teh baru ketemu dua kali.
Dari mana Akang tahu kepribadiannya cucu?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
Jadi dibandingin Kang Aceng, Kang Bagja teh.

Cucu teh udah kebal digombalin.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
Untuk pertama kalinya saya ditolak sama perempuan.
Hanya seorang calon TKW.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
Kalau seandainya saya berhasil mendekati cucu.
Saya tidak membutuhkan Mang Dasep.
Mang Badrun bahkan Mang Jubat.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
Tanah dan air Cidau bisa dimiliki.
Sama warga Cidahu sendiri.
Dan laki-laki kembali ke fitrahnya.
Tanah dan air Cidahu adalah milik warga Cidahu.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
Ini.
Sekolahannya, Kum.
Ini sekolahannya.
Emang ada tulisannya, Ceng.
Nggak usah diomongin, tinggal dibaca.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
Iya, gimana sih? Udah sekarang berpencar aja.
Saya sama Atem ke sana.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
Kos-kosan dekat sini sebelah mana ya?
Losmen aja lebih murah kok.
kasih temannya si acek

yuk ringan dua kali
di rumah eris
Kalau menurut Neneng sih begitu, Pak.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
Kalau kamu bisa jaga Ronaldo.
Emak teh bisa kerja lagi.
Mau kerja lagi?
Pelan-pelan, Ceng, pelan-pelan.
Ini teh udah pelan.
Kan saya sudah bilang, Ceu.
Motor saya dipakai sama Koswara.
Buat nganter Febri.
Kamu lihat dia?
Teh naon?
Jangan-jangan Jennifer sengaja ngecoh kita.
Supaya kita cari ke sini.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
Udah, jalan aja, Kang.
Mungkin belok ke kanan kan?
pebri bisa denger gak